Dilakukan demi bangsa dan
Demi bangsa dan negara.
Demi bangsa.
Mencubit, tapi tak sakit.
Revolusi mental tanpa revolusi hukum adalah omong kosong.
Kritik satir gaya teater Gandrik dalam memprotes ketidakadilan telah memasuki
Dekade keempat. Siapa yang bilang? Saya atau mereka? Siapa?
Lewat seni pertunjukan, Gandrik berusaha menyuarakan keresahan masyarakat.
Keresahan yang timbul akibat putusan hukum yang tak adil misalnya.
Coba disuarakan mereka dalam lakon berjudul Hakim Sarmi.
Tidak pernah.
hanya hukum keindahkan
Ini soal demokrasi kita. Demokrasi kita sudah terlalu.
KTP. Kita akan melakukan operasi pembersihan besar-besaran. Siapa yang menghadang kita?
Harmonisasi dialog para aktor ini tidak muncul seketika. Ada proses, ada.
Waktu yang tersita untuk mengubah rutinitas latihan menjadi kebiasaan.
Maka bayangkanlah tentang Kawah Candradimuka, tentang kota yang tak putus menjadi sarang.
Kreativitas. Tentang orang-orang yang menahbiskan seni dan empati sosial agar seimbang. Yogyakarta.
Ibarat lumbung para seniman, seniman mumpuni terserak di sanggar-sanggar yang menjejali.
Bukan cuma seni tradisional, melainkan juga ranah kontemporer seperti teater terus berdenyut di sini.
Teater Gandrik misalnya. Kelompok drama yang telah berkiprah lebih dari 3 dekade.
Gandrik dikenal sebagai teater yang sarat dengan kritik-kritik satir. Kritik itu disampaikan dengan cara.
Bercanda atau yang biasa disebut dengan guyon parikeno. Gaya gandrik ini tak bisa lepas dari kekuatan gaya seorang.
Komedian lokal bernama Basio. Basio yang dikenal dengan Dagelan Mataram menginspirasi Gandrik hingga 30
Tahun usianya. Meski dikenal dengan kritik satir terhadap penguasa, Gandrik.
Justru dilahirkan dari kondisi sebaliknya yang sangat unik.
gandrik justru dilahirkan dari kondisi sebaliknya yang sangat unik
Salah satu pendiri Gandrik, Susilo Nugroho menuturkan, teater ini berdiri 12 September 1983 atas inisiatif.
Camat Mantrijeron Kasiharto untuk mengikuti festival seni pertunjukan rakyat. Performa yang
Unik membawa teater ini menjadi juara nasional 2 tahun berturut-turut. Itu kan hanya ungkapan.
Camatnya itu nggak nyangka kalau kita menang. Jadi dia terkejut, lu kok menang gitu. Jadi terkejutnya.
Itu dua, terkejut seneng sama terkejut susah. Senengnya menang, susahnya besok biaya lagi.
Gitu loh. Sehingga terus ya udah daripada repot-repot Pak Camatnya ngomong gandrik itu, oh, udah pakai teater gandrik aja lah.
Di awal berdirinya, Rumah Susilo yang berada di kawasan Mantrijeron ini.
Menjadi tempat berlatih teater gandrik hingga belasan tahun.
Selain Susilo Nugroho, Gandrik didirikan oleh lima orang lainnya.
Yaitu Heru Kesawamurti, Jujuk Prabowo,
Saptaria Handayaningsih, Novi Budianto, dan Sepnu Herianto.
Di sinilah Gandrik berlatih salah satu judul yang cukup epik, Demit.
Ini proyek harus segera selesai. Jangan memikirkan yang macem-macem.
Ingat ya, katanya kamu ini insinyur. Lah kok percaya demit?
Katanya jujur. Lah kok gapit?
Demit. Itu kalau dari sisi proses saya paling suka.
Artinya betul-betul keinginan pentas bagus itu ada.
Saya masih ingat betul rewriting naskah itu sampai 6 kali.
Terus proses latihan itu kira-kira 2 tahun.
Lahirnya Gandrik di awal 80-an menjadi oase baru.

Di Yogyakarta, Teater Gandrik menjadi teater yang paling banyak ditonton.
Dibanding teater lain kala itu.
Seperti Teater Jepri dan Teater Dinasti.
Apalagi pada 1979 pertunjukan W.S. Rendra.
Dan bengkel teater yang merajai dunia pertunjukan kala itu.
Di Bredel, pemerintah.

pemberedelan ini membuatnya lebih banyak
pemberedelan ini membuatnya lebih banyak
Membuat anggota bengkel teater tercerai berai.
Dan mendirikan teater sendiri-sendiri.
Bengkel teater inilah yang kemudian melahirkan.
Tokoh-tokoh teater Indonesia.
Seperti Teguh Karya dengan teater populer.
Arifin Cenor dengan teater kecil.
Dan Putu Wijaya dengan teater Mandiri.
bengkel teater indonesia
Bengkel teater yang berdiri pada 19.
Juga dikenal sebagai pelopor berdirinya teater modern di Indonesia.
Meski tak berhubungan langsung.
Ada benang merah antara kritik yang dimunculkan bengkel teater.
Hingga teater gandrik.
Para pelopor Teater Gandrik.
Seperti Heru Kesawamurti dan kawan-kawan.
Itu dulu juga pernah aktif di teater Dinasti.
Jadi ada Mas Heru.
Ada itu Den Bagus Ngarso itu.
Itu semula kan pada aktif di teater ini.
Nah, teater Dinasti ini sebuah grup teater.
Juga dalam pertunjukan-pertunjukannya berani.
Mengungkapkan masalah-masalah ketimpangan sosial.
Yang terjadi di negeri ini.
Cuman tidak sekeras Teater Gandrik pada masa itu.
Ini saya kira menjadi semacam benang merah.

Jadi karena sebagian Teater Gandrik ini berasal
Dari dinasti.
Dinasti berasal dari bengkel teater.
Maka benang merah masalah kritik sosial.
Itu seperti mengalir ke Gandrik.
Meski dianggap memiliki benang merah.
Kritik dalam pementasan gandrik.
Tak pernah berujung pelarangan pertunjukan.
Tak ada satupun pentas gandrik.
Yang dilarang oleh pemerintah.
Termasuk penguasa Orde Baru.
Nadi kreativitas Gandrik pun terus berdetak.
Yang digital e-KTP. Kita akan.
Operasi pembersihan besar-besaran. Siapa yang menghadap kita, mengancam kita, kita libas semuanya.
Adalah Djaduk Ferianto yang menjadi salah satu motor penggerak Teater Gandrik.
Sejak bergabung pada 1985 atau 2 tahun setelah Gandrik berdiri.
Jaduk mengaku terus berproses membesarkan Gandrik meski disibukkan dengan pekerjaan lain.
Jaduk sebelumnya berasal dari sebuah padepokan tari milik ayahnya sendiri.
Yaitu Padepokan Seni Bagong Kusudiarja.
Jaduk bergabung dengan Gandrik bersama kakaknya.
Butet Kertarejasa, dan Ruliani Isfihana, istri Butet.
Sukses yang diraih Gandrik saat ini tidak semudah membalik telapak tangan.
Pada waktu itu kita sering main di kampung-kampung.
Dan saat kelompok-kelompok teater daerah itu rasanya belum afdol kalau belum dibaptis main di Jakarta.
Di Pusat Kesenian Taman Ismail Marzuki. Nah.
Cita-citanya kelompok Gandrik bisa main nggak ya di tim waktu itu.
Prestasi Gandrik terus menanjak hingga berhasil mementaskan karyanya di luar negeri.
Sebut saja lakon Demit dan Orde Tabung yang dimainkan pada 1990 dan 1992 di Singapura.
dan pada seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Teater Gandrik berkesempatan mementaskan.
Karya berjudul Brigade Maling di Monash University, Australia.
Brigade Maling adalah karya penulis Agus Nur yang menceritakan tentang penculikan saat jatuhnya Orde Baru pada 19.
Agus Nur, pria kelahiran Tegal ini dikenal dengan berbagai karya sastranya.
Mulai dari cerpen,
Dan naskah panggung atau lakon.
Perkenalannya dengan Gandrik sudah dimulai sejak Agus Nur berkuliah di Institut Seni Indonesia, Yogyakarta.
Sebagai salah satu penulis naskah untuk Teater Gandrik, Agus Nur mengaku belajar banyak dari penulis naskah sebelumnya, Heru Kesawamurti.
Nah, sebagai penulis.
Ketika mau dimainkan Gandrik.
Saya harus punya kerelaan.
Seperti Mas Heru.
Bagaimana gandrik naskah apa pun.
Bahkan ya, naskah apa pun begitu di tangan Gandrik pasti akan menjadi sangat gandrik.
Yaitu biasanya pendekatannya sangat kultural Jawa gitu.
Banyak idiom-idiom Jawa yang akan dipakai, elemen-elemen kesenian, musik, dan gestur tubuh segala macam pasti akan memakai ekspresi yang dikenal dekat oleh Gandrik.
Bentuk-bentuk guyon parikeno, celotehan, celotehan, celetukan, kritikan, sindiran itu menjadi sangat kan.
Kita harus waspada ini loh, Pak. Ini kenyataan yang tidak terlihat. Jangan-jangan hakim kita ini dibuat kecemasan.
Senada dengan Agus Nur, Djaduk Ferianto juga mengatakan bahwa membedah naskah adalah salah satu tradisi gandrik.
Tak hanya itu, budaya demokrasi yang egaliter juga diterapkan saat latihan.
Nah, Gandrik yang paling menarik adalah sutradara sebagai satu pemilik konsep, kemudian boleh, dan itu memang menjadi tradisinya Gandrik.
Sampai naskah pun itu dibeteti istilahnya. Dibongkar sedemikian rupa dan kontribusi dari setiap pemain atau orang yang membantu itu sangat besar sekali peranannya untuk menuju yang terbaik.
Djaduk Ferianto dan Agus Nur kembali berkolaborasi dalam besutan anyar, Hakim Sarmin.
Hakim Sarmin menyusul sukses karya Gandrik berjudul Tangis dan Gundala Gawat yang dipentaskan pada tahun-tahun sebelumnya. Tapi jangan salah ngerti.
Pak Petir, aku.

Meski Gandrik banyak dikenal dari sejumlah aktor pelopornya.
Gandrik sudah mulai menyiapkan regenerasi dan tongkat estafet kepada energi-energi segar milik aktor dan kru Gandrik muda.
Sebagai gambaran Bapak Mangkane, Bapak sudah menghabiskan banyak dana untuk memenangi pilkada, lalu
Ternyata Bapak kalah.
Ini soal demokrasi kita. Demokrasi kita sudah.

Kemudian ada tempat sampah. Untuk membuang wakil rakyat yang viral EKTP. Kita akan melakukan operasi pembersihan besar-besaran. Siapa yang menghadap kita, mengancam kita, kita libas semuanya. Kita pasti menang, keadilan tegak pasti menang, kebenaran.
Tak ingin berakhir seperti teater lain yang dikenal dari sejumlah tokoh sentralnya saja.
Gandrik kini telah melakukan regenerasi.
Dari
Aktor yang terlibat dalam Hakim Sarmin,
Orang di antaranya adalah aktor-aktor gandrik muda.
Itu belum termasuk kru panggung lainnya yang mayoritas didominasi oleh anak-anak muda.
Sebut saja Kusen Ali yang bergabung secara tak sengaja dengan Gandrik.
Dalam Hakim Sarmin, Kusen berperan sebagai Hakim Dalipin.
Kusen awalnya hanya berniat meneliti gandrik dari dapurnya.
Untuk mendapat gambaran komprehensif tentang gandrik.
Nyatanya, lulusan antropologi UGM ini justru jatuh cinta pada seni teater.
Dan menjadi salah satu aktor keren.
Gandrik memberi kami banyak hal.
Kalau kami tetap berjalan maju dan menjadi sesuatu.
Menjalankan seni pertunjukan.
Melakoni seni pertunjukan dalam hal ini gandrik.
Kalaupun jadi gaya lain.
Membentuk kelompok lain.
Saya kira ornamen gandrik akan luar biasa banyak.
Komitmen kami saya kira cuma satu untuk seni pertunjukan Indonesia.
Gandrik tentu saja memberi warna.
luar biasa banyak
luar biasa banyak
luar biasa banyak
luar biasa banyak
luar biasa banyak
Luar biasa banyak.
luar biasa banyak
luar biasa banyak
Ini soal demokrasi kita.
Demokrasi kita sudah terlalu mahal biayanya.
Selain Kusen, Citra Pratiwi juga menjadi salah satu harapan baru Teater Gandrik.
Dalam lakon Hakim Sarmin, Citra memerankan tokoh pengacara Sudilah Perangin Angin.
Jebolan teater Garasi ini sehari-hari aktif di Padepokan Seni Bagong Kussudiardja.
Raharja.
Meski menghadapi sejumlah tantangan, Citra mengaku akan terus bermain bersama Teater Gandrik.
Iya, kalau buat saya susah ya.
Main di teater Gendrik tuh susah, karena susahnya begini.
Teater Gandrik itu menuntut sekali kekuatan personal.
Kekuatan personal yang kuat ketika dia memainkan tokoh tersebut.

Pementasan Hakim Sarmin di awal 2017 ibarat obat kangen para penggemar teater gandrik.
Diproduseri aktor Butet Kartarjasa.
Pentas ini digelar di dua tempat, yaitu di Taman Budaya Yogyakarta.
Dan Geraha Bakti Budaya Taman Ismail Marzuki, Jakarta.
Bagi Gandrik, penonton adalah salah satu pemain penting.
Yang memberi energi saat pementasan.
Umur penonton yang bervariasi dari muda hingga lansia.
Mengukuhkan Gandrik sebagai teater yang melintas zaman.

Muncul akibat kegelisahan sejumlah peristiwa hukum.
Ada seorang hakim yang mirip-mirip dengan Hakim Sarmin ini, gitu namanya.
Memberi keputusan hukum yang membuat geger negeri ini.
Di momen itulah saya membayangkan bagaimana situasi kegilaan hukum yang bisa dimunculkan dalam sebuah cerita.
Di naskah Hakim Sarmin ini ingin ngomong tentang kesadaran bagaimana dunia peradilan, dunia hukum terutama.
Yang tidak hanya dimanfaatkan dalam kepentingan politik tertentu ya.
Karena hukum itu sendiri itu menjadi punya semua warga Indonesia, tidak dikuasai oleh yang berkuasa saja, orang yang berkuasa.
Jadi kesadaran hukum bagi masyarakat itu penting.
Coba sebutkan nama tiga menteri kabinet sekarang.
Oke, ambil sepedanya.
Meski naskahnya selesai ditulis pada 2000.
Juga menyajikan kritik satir yang kontekstual dengan kondisi saat dipentaskan.
Jangan marah dulu toh.
Saya itu trauma kalau ada orang marah.
Apalagi pakai pakaian putih-putih kayak gini.
Wah, terus menggalang aksi lagi. Wah.
Fenomena Pilkada Gubernur DKI Jakarta 2017.
Yang tak luput dari radar Gandrik.
Begini ya, perlu saya jelaskan kepada Bapak Hakim Ngatimin.
Bahwasanya di dalam ruangan ini tuh ada banyak sekali kamera CCTV.
Oh, disadap.
Kemudian ada tempat sampah yang fungsinya adalah
Untuk membuang wakil rakyat yang nguntal EKTP.
Kasus megakorupsi KTP elektronik juga jadi banyolan satir dalam dialog teater Gandrung.
Listrik.
Seperti karya Gandrik lainnya.
Lakon Hakim Sarmin mendapat banyak respon positif dari penonton.
Para pemain teater Gandrik berharap kesuksesan pementasan Hakim Sarmin.
Akan membuat Teater Gandrik terus menelurkan karya-karya.
Yang bisa menyuarakan kegelisahan mereka atas kondisi terakhir negeri ini.
Dan
Para pemain teater Gandrik berharap kesuksesan pementasan Hakim Sarmin.
Akan membuat Teater Gandrik terus menelurkan karya-karya.
Yang bisa menyuarakan kegelisahan mereka atas kondisi terakhir negeri ini.
Bertahan lebih dari tiga generasi bukan perkara mudah.
Namun Gandrik percaya mereka akan terus bersuara.
Selama ketidakadilan tetap ada, selama penguasa kehilangan akal sehat.
Teater Gandrik tak akan pernah berhenti berkarya.
Keresahan masyarakat bisa disuarakan Gandrik dengan jenaka.
Dan ketika keadilan dan kegilaan sulit dibedakan.
Siapa pun selalu bisa menitip kritik lewat gandrik.